Gabungan TNI dan Polri menggelar latihan bersama di Tarakan, Kalimantan Utara.
Beberapa alat perang digunakan dalam latihan ini.
Ya, namun Panglima Kostrad masih belum memastikan apakah latihan ini terkait pembebasan WNI yang disandera kelompok Abu Sayyaf di Filipina.
Sebuah kapal kargo dibajak sekelompok teroris yang menyandera anak buah kapal di perairan Tarakan, Kalimantan Utara.
Pasukan gabungan TNI datang membawa misi penyelamatan sandera.
Beberapa kapal perang tempur seperti KRI Surabaya, KRI Ahmad Yani, KRI Ajak, dan KRI Mandau mengepung kapal yang dibajak.
Saat penyergapan, beberapa anggota teroris pun melarikan diri ke darat.
Tim udara TNI dari Kopassus, Den Bravo, Pleton Intai, dan Tempur serta Kopaska langsung mengejar menggunakan helikopter.
Ya, di belakang ini adalah salah satu helikopter Bell yang dimiliki oleh pasukan TNI.
Dan ini adalah salah satu upaya dari pasukan TNI untuk melakukan penyergapan.
Kepada teroris yang memang berbasis di kawasan Tarakan ini.
Baku tembak terjadi di perkampungan warga tempat teroris bersembunyi.
Sesaat kemudian, sandera berhasil dibebaskan dan teroris dilumpuhkan.
Ya, baru saja pasukan gabungan TNI berhasil melumpuhkan teroris dan juga menyelamatkan sandera di kawasan Tarakan ini.
Dan nantinya para tersangka teroris ini akan diserahkan kepada pihak kepolisian.
Dan adegan ini terjadi ketika pasukan gabungan TNI dan juga Polri melakukan pelatihan PPRC.
Ataupun pasukan pemukul reaksi cepat yang dilakukan di Tarakan.
Sebagai bentuk kesiapsiagaan TNI untuk mengamankan wilayah kedaulatan Negara Kesatuan Republik Indonesia.
Latihan di bawah komando Panglima Kostrad Letjen Edi Rahmayadi ini melibatkan sekitar 500 personel gabungan TNI dan Polri.
Namun Edi tidak memastikan apakah latihan ini ada kaitan dengan rencana pemerintah Indonesia.
Melakukan pembebasan 10 warga negara Indonesia yang disandera kelompok Abu Sayyaf di Filipina.
Albi Pratama, Tarakan.